Ya, dan saat ini menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Fani Maniar.
Importir mobil mewah membantah jika impor mobil mewah menjadi salah satu dari penyebab.
Meskipun membantah, Presiden Direktur Prestige Image Motor Cars, Rudy Salim, menyampaikan importir tetap setuju dengan kenaikan pajak impor mobil mewah.
pembelian mobil mewah
Sementara itu, 6 kapal penangkap ikan berbendera Vietnam dan Thailand yang dilakukan atau melakukan pencurian ikan di wilayah perairan Kepulauan Riau.
Ditenggelamkan oleh Direktorat Polair Polda Kepulauan Riau di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang, Batam.
Enam kapal berbendera Vietnam dan Thailand ditangkap karena melakukan pencurian ikan di perairan Indonesia.
Terutama di wilayah perairan Provinsi Kepulauan Riau pada Kamis petang.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan oleh petugas.
Ditpol Air Polda Kepri di perairan Pulau Abang, Kecamatan Galang, Ujung Pulau Batan, Provinsi Kepulauan Riau.
Penenggelaman kapal pencuri ikan ini tidak diledakkan namun ditenggelamkan.
Petugas hanya melakukan penenggelaman dengan cara memberi pemberat seperti diisi pasir dan air hingga tenggelam dengan perlahan.
Penenggelaman kali ini merupakan sisa kapal dari penenggelaman 2 minggu sebelumnya.
Yaitu penenggelaman yang dilakukan oleh Satgas 115.
Dan kami ini sisa kapal dari
9 kapal yang harus kami tenggelamkan.
Yang mana kapal ini merupakan hasil tangkapan dari KKP dan juga Polair.
Yang sudah kasus sudah inkrah sampai dengan pengadilan.
Penenggelaman kapal ikan asing ini dilakukan berdasarkan perintah Menteri Kelautan serta putusan tetap Pengadilan Negeri Batam.
Agus Siswanto, Batam, Kepulauan Riau.
Demikian CNN Indonesia Update kali ini.
Program CNN Indonesia Prime News.
Masih akan kembali setelah jeda berikut ini.